Mainkan gamenya, dapetin cuannya.
Sama kejadian tadi siang.
Makanya Neng makan.
Pantesan Mak sering ngunyah.
Jangan sampai Eros terpengaruh.
Si Kemet itu kan pintar ngomong.
Undangan sudah disebar.
Tidak mungkin apa?
Tidak mungkin kita.
Membatalkan pernikahan kita.
Kata siapa?
tidak mungkin kita
Pernikahan saya.
Saya. Apa artinya?
Alhamdulillah.
Pernikahan saya.
tidak mungkin kita
Harus beli.
tidak mungkin kita
tidak mungkin kita
Iya.
Aa Kemet. Tapi.
tidak mungkin kita
Sama kamu.
Thank you.
tidak mungkin kita
tidak mungkin kita

Berarti sama Najat, Pak.
Berarti kita bisa hidup senang, Pak.
Kalau nikahnya nggak dibatalin.
Tapi kan Eros nggak cinta sama Bos Ajat.
Eros tidak perlu cinta untuk menikahi Ajeng.
Untuk menyakiti perasaan saya.
Lu sih nyari penyakit.
Kenapa sih lu mesti nyamperin si Sopi?
Kamu yang menyarankan.
Tapi kan lu nggak mau.
Gara-gara ucapan kamu.
Lu ngajak Ogut.
Saya jalan sendiri supaya tidak ada yang tahu.
Saya harus temui Er lagi.
Lu udah mukulin tembok.
Jangan sampai Bos Ajat yang ngerobohin.
Mestinya nggak nyari bu guru ke rumah Eros.
Walaupun kamu teh nggak ke sana.
Ketangkapnya kan sama bos Ajat.
Tetap aja beritanya bakalan nyebar.
Semuanya gara-gara Piping.
Saya jadi rugi banyak.
Apa hubungannya sama kamu?
Orang enak ngantri mau nyukur jadi bubar.
Calon pengantin itu harus dipingit.
Supaya tidak terjadi beginian.
Kemet mana percaya begituan?
Di kampung saya juga begitu.
Ada juga yang gagal nikah.
Maksudnya ada juga yang kayak Kemet.
Nggak boleh keluar ke mana-mana.
Mesti di rumah.
Jangan sampai terjadi hal-hal yang tidak diinginkan.
Nggak boleh keluar naik kendaraan.
Takut nanti kecelakaan.
Rambut kamu potong.
semuanya seperti rencana nenek

Makan atuh.
Dari siang kan Neng belum makan.
Sini, mak suapin.
Kegedean atuh, Mak.
Abah aja ya yang nyuapin.
Jangan malu atuh, Neng.
Malu sama siapa?
Kan gak ada yang tahu dan gak ada yang lihat.
Sama kejadian tadi siang.
Makanya Neng makan.
Biar nggak mikir.
Begini ya, Pak.